Keributan dalam sepak bola Indonesia kerap kali terjadi.
Salah satunya lantaran dipicu oleh keputusan yang dianggap keliru dari wasit dan hakim garis yang memimpin pertandingan.
Seperti video sejumlah pertandingan yang dikompilasi oleh akun Instagram pengamat sepak bola berikut ini.
Tak ingin hal ini terus terjadi, PSSI berencana serius untuk menggunakan video assistant referee di Liga 1.
Seperti yang sudah diterapkan di Eropa, Amerika, Australia, dan sejumlah liga sepak bola di kawasan Asia Tenggara.
Dengan video asisten referee atau mudahnya kita sebut VAR, wasit dapat menganalisis kembali kejadian-kejadian krusial dalam setiap pertandingan.
Melalui rekaman video baik secara normal maupun dengan menggunakan slow motion tentunya.
Dengan bantuan asisten wasit video.
Lantas apa saja keputusan yang dapat dibantu dengan VAR?
Yang pertama tentu gol atau tidak.
Lalu penalti, pelanggaran atau bukan?
Offside, serta identifikasi pemain untuk menentukan hukuman kartu kuning dan kartu merah diberikan kepada pemain yang tepat.
Jika merujuk pada penyelenggaraan Piala Dunia 2018 di Rusia,
Dibutuhkan 13 anggota wasit, 4 di antaranya merupakan wasit video yang bekerja di ruangan khusus atau video operation room.
Untuk memantau 33 kamera yang digunakan dalam satu pertandingan.
Termasuk kamera ultra slow motion di dalamnya.
Sementara di Liga Thailand, negara pertama di Asia Tenggara yang menggunakan sistem VAR.
Mereka menggunakan paling sedikit 14 kamera dalam satu pertandingan.
Artinya, jika menggunakan VAR, jumlah kamera yang akan dipakai menjadi lebih banyak.
Di Indonesia, rata-rata dalam siaran langsung pertandingan sepak bola,
Kamera yang digunakan jumlahnya mencapai 6.
Sampai 8 kamera saja.
Selain itu, stadion juga harus memiliki satu ruangan khusus untuk video operation room.
Mengingat PT LIB berencana menggunakan sistem desentralisasi ketika FAIR sudah diaplikasikan.
Sementara dari segi pencahayaan, lampu stadion pun minimal harus 1200 lux.
Dan stadion pun juga sudah harus dilengkapi dengan LED board di perimeter lapangan.
Mengutip keterangan dari Direktur PT LIB Ferry Paulus,
Biaya penggunaan VAR dalam satu musim mencapai 100 miliar rupiah. Wah, banyak ya.
Pertanyaannya, apakah 18 klub Liga 1 dan juga stadion-stadion yang ada sudah memenuhi standar yang ditetapkan?
Tommy Kurniawan, Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan Klub Persita Tangerang.
Yang menggunakan Stadio Indomilk Arena sebagai home base menyatakan,
Pihaknya telah dihubungi PT LIB terkait kesiapan stadion dalam rencana penggunaan VAR di Liga 1 tahun ini.
Apa aja tuh Mas yang dipersyaratkan tuh Mas kemarin?
Yang akan pada saat LIB menerapkan VAR, kita menyiapkan tempat untuk platform kamera.
Platform kamera itu penempatan-penempatan kamera yang untuk ditempatkan pada saat VAR ini diterapkan di stadion ini.
Mungkin sekitar 12 sampai 14 kamera yang akan dipasang di stadion ini.
Tahun 2023-2024 akan harus diwajibkan memakai Videotron.
Artinya itu sebagai syarat kita dari segi penonton bisa melihat kejadian.
Yang menjadi perhatian VAR itu dalam kejadian itu.
Persita saat ini sudah pakai itu?
Belum, saat ini belum.
Rencana kita dalam waktu 2-3 bulan sudah memakai Videotron tersebut.
Sementara Presiden Madura United Ahsanul Kosasi pesimistis.
VAR dapat diimplementasikan musim ini.
Hal-hal seperti pengadaan VAR.
Ya kalau memang belum mampu ya jangan dipaksakan.
Dijanjikan nanti di putaran kedua ya boleh saja.
Walaupun saya pesimis ya.
Karena stadion-stadion kita juga belum bisa.
Bisa punya Pemda.
Artinya itu bukan area kita.
Itu adalah area Pemda.
Selama area Pemda ini bisa meningkatkan kapasitas dan kualitas stadionnya.
CEO Bandung Premier League Doni Setiabudi.
Yang telah jauh lebih dulu menggunakan sistem VAR sederhana di Liga Amatir menyebut,
Saat VAR digunakan,
Semua pihak baik wasit, hakim garis, pemain, ofisial tim.
Kita sering berantem.
Antar supporter, antar pemain, karena
Karena ketidaktahuan pengetahuan tentang law of the gift.
Kalau setiap ada desakan pemain.
Wasitnya harus selalu mengecek VAR.
Ini pertandingan bisa 2 kali 2 jam nantinya.
Bukan dua kali 45 menit lagi gitu.
PSSI dan PT LIB telah sepakat untuk menggunakan VAR.
pada pertengahan musim liga satu dua ribu tiga dua ribu dua puluh empat